Karena juga dari Ibu Catherine kan belum bisa menjawab pertanyaan-pertanyaan.
Ya, sekarang saya juga masih mencari cara bagaimana supaya Ibu Andin ini mengerti.
Dan mau menerima untuk saya menjadi pengacaranya.
Tapi Pak, bukannya sampai saat ini, kalau menurut saya ya.
Bu Andin masih menganggap Bapak sebagai musuhnya. Ya karena Bapak juga masih mengurus perkara soal hak asuh Reina kan. Minta tolong sama mama untuk mama ngomongin sama.
ya karena bapak juga masih mengurus perkara soal hak asurena kan
Elsa. Iya, itu benar sekali, Ndin.
Mama juga sudah memperkirakan itu.
Karena gimana ya Maya, aku nggak mungkin berbohong.
Karena pasti polisi akan tetap menyelidiki kasus ini.
Dan itu pasti akan kena bumerang ke Elsanya.
Gimana maksudnya kamu mau laporin Elsa balik?
Enggak, aku gak ada waktu buat itu, Ma. Aku cuma mikirin aja.
Bikin kayak Elsanya. Karena apa yang dilakuin ini, dia pasti akan kena batunya sendiri, Ma.
Mama juga akan ngomong sama Elsa supaya dia cabut laporan kamu.
Kamu yang sabar ya, sayang. Ini beban yang cukup berat buat Mama.
Apalagi kalau sampai papa tahu Elsa masih ketemu beberapa kali sama Ricky.
Dan kalau sampai papa tahu kamu dilaporin sama Elsa.
Mama gak mau itu terjadi, sayang.
Ya, itu sih yang aku pikirin. Dan kemarin Ricky ketemu.
Sama aku. Ricky bilang kalau dia tuh sedih sekali.
Sama Andin. Kamu tadi bilang siapa yang? Iya.
Andi mau ngomong. Hai Pa, Papa gimana kabarnya? Alhamdulillah nak, sehat-sehat nak.
Baik, baik, Pak. Aku baik-baik aja.
Din, tadi papa dengar mama nyebut halusinasi.
Siapa yang halusinasi, Din?
Oh gini Pak, Rena tuh cerita sama teman barunya yang ada di sekolah.
Dan temennya tuh kalau nggak salah halu pa.
Oh, Rena udah sekolah?
Iya, Pak, udah masuk sekolah kemarin, udah kelas 1 SD.
Eh, tapi maaf ya, Pak, aku baru ngabarin Papa.
Syukurlah Andin gak bilang yang sejujurnya.
Din, Rena sekarang sekolah di mana, Din?
Papa boleh main ke sana nggak?
Boleh dong, Pak. Masa nggak boleh, Pak?
Tapi Pak, aku tutup telepon dulu ya.
Soalnya aku harus siap-siap, Rena juga harus sekolah.
Aku harus mandiin Askara dulu segala macam.
Dan aku harus berangkat kerja juga, Pa.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Mah, kita ke sekolah Rena yang baru yuk.
Maaf, Pak, aku kayaknya nggak bisa ikut deh.
Papa ke sana aja sendiri ya, nggak apa-apa kan?
Aku udah janji sama Elsa soalnya.
Enggak sih, Elsa gak ada apa-apa.
Aku cuma udah niat mau quality time sama Elsa.
Kan semenjak dia keluar aku belum ngajakin dia ke salon, senang-senang.
Nanti kalau aku batalin, apalagi kalau alasannya karena Rena.
Ya udah gak apa-apa, kamu temenin Elsa ya.
Aku kalau gitu siap-siap ke sekolah Rena ya.
Kamu gak usah naik mobil, naik taksi aja.
Biar gak capek, nanti aku khawatir malah.
Bagaimana update dari yang kamu dapatkan soal Ibu Catherine?
Kecelakaan itu membuatnya shock.
Tapi saat ini saya juga masih akan balik ke rumah sakit untuk mengetahui dari keadaan Catherine sendiri.
Dan juga saya sudah bawa bola-bola, Pak, untuk ya.
Siapa tahu dengan bola-bola ini juga bisa membuat motoriknya masih berjalan dengan baik.
Dan juga membuat dia sehat kembali.
Ya, semoga kita berdoa yang terbaik untuk Catherine, Pak.
Tapi sejak kapan kamu tahu harus pakai terapis bola-bola ini?
Kamu belajar tentang kedokteran juga?
Lalu polisi bagaimana?
Maksudnya datang ke rumah sakit, Pak?
Ya, apakah sudah datang ke sana?
Kalau setahu saya sepertinya belum, Pak.
Karena juga dari Ibu Catherine kan belum bisa menjawab pertanyaan-pertanyaan.
Ya, sekarang saya juga masih mencari cara bagaimana supaya Ibu Andin ini mengerti.
Dan mau menerima untuk.
Saya menjadi pengacaranya.
Bukannya sampai saat ini, kalau menurut saya ya.
Ibu Andin masih menganggap Bapak sebagai musuhnya.
Ya, karena Bapak juga masih mengurus perkara soal hak asuh Reina kan.
Karena saya sebagai pengacara Pak Nino.
Tapi sebenarnya kan saya.
Saya tidak berpihak kepada siapa pun.
Saya memilih ya siapa pun yang saya pilih.
Cuma mungkin Ibu Andin harus lebih paham dan bisa mengerti akan hal itu.
Mama, sekarang aku diantar lagi.
Rena, gimana kalau spesial hari ini Oma aja yang nganterin kamu sekolah?
Ada pesan dari Elsa.
Kamu masih izin sama Bu Andin kalau hari ini nggak kerja lagi?
Tapi besok aku udah mulai masuk kok.
Soalnya kan sekarang kondisi Catherine semakin membaik, Ma.
Amin, alhamdulillah mama senang banget dengarnya, Ren.
Makasih ya kamu udah ngizinin mama ke rumah sakit untuk jenguk Mbak Catherine sama kamu.
Lagian juga kemarin-kemarin itu bukannya aku nggak boleh, Ma.
Tapi kan kondisi Catherine waktu itu nggak sebaik sekarang.
Oh ya Ren, kalau nanti mama jenguk ke rumah sakit.
Terus ada keluarganya Mbak Catherine.
Mama mau langsung ngelamar Mbak Catherine buat kamu yuk.
Ya, makasih ya, Ma.
Dengan kondisi Catherine kayak gini.
Apa mama keberatan?
Ya enggak lah Ren, masa mama keberatan.
Dan Mama yakin kalau cinta kamu yang besar itu.
Itu salah satu yang menyebabkan Mbak Catherine itu jadi sembuh.
Makasih ya, Ma.
Ren, nanti kalau kalian udah menikah nih, udah tinggalnya di sini aja.
Biar semuanya mama yang urus.
Dan juga Mbak Catherine biar mama yang urus juga.
Pokoknya Mama siap sedia buat Mbak Catherine.
Nggak apa-apa, nanti Catherine tinggal di sini juga.
Dan mama ngurusin Catherine.
Ya enggak, Ren, pokoknya apa pun yang menjadikan kamu bahagia.
Mama juga bahagia.
Ya. Makasih ya, Ma.
Ya udah kita berangkat, Ren. Nanti telat.
Pokoknya mama udah gak sabar mau ketemu sama Mbak Catherine.
Mbak juga gak habis pikir loh, akhir-akhir ini banyak banget loh pengen ketemu sama Mbak.
Kemarin Ricky, sekarang kamu.
Tanya langsung lah. Kenapa tanya sama Mbak?
Karena gue datang ke sini.
Mau kasih penawaran ke lo.
Sekarang gue lagi bujuk Nino.
Untuk ambil hak asuh Rena lagi.
Lo tau kan?
Pengacara Nino itu.